Ajukan pinjaman melalui aplikasi Motion Banking.

Rara kan udah biasa pulang sendiri kalau dari sekolah ya kan?
Jadi nanti Rara tinggal pesen ojek online.
Kak, selama aku di Jakarta.
Aku gak akan biarin kamu naik ojek online ya.
Yaudah, kalau gitu dilanjutin ngobrolnya.
Papa mau ke kasir dulu ya.
Aku aja yang bayar semuanya.
Kamu beruntung loh, Ra.
Bisa berjodoh sama Vero.
Vero ini orangnya baik.
Terus bertanggung jawab lagi.
Ra, Papa jalan dulu ya.
Vero, Om titip Rara ya.
Kak, kenapa kamu dari tadi aku lihat tuh nggak dimakan-makan?
Lagi gak nafsu ya?
Suka-suka gue lah.
Gak minum? Udah beres.
Ya udah kalau gitu kita pulang yuk.
Pak, ini udah masuk Green Paradise Camp itu.
Mas, terima kasih banyak ya, Mas ya.
Bel, lo nanti duduknya di depan aja ya samping Om Roy.
Gue harus jagain Rifki di belakang. Oke.
Arin, kamu jagain Rifki.
Pak, ini uangnya, Pak.
Ini kembaliannya, Bu.
Nggak usah, buat bapak aja.
terima kasih ya pak
Sama sama, Bu.
Perkemahannya Michelle?
Aku tanya petugas perkemahan aja deh.
El, gak usah diambil hati ya.
Omongan Om Roy tadi sama si Arin itu.
Gue bingung dah.
Bokapnya Rifki kenapa benci banget sama gue ya?
Gue salah apa coba, Fak?
Ya Om Roy itu udah kemakan aja omongan si Arin itu.

Dia, lo cukup tahu aja.
Cuman kan gue gak segitu juga, Fak.
Ngapain juga sih ngomongin si Arin?
Gak ada urusan, rugi tau gak?
Mendingan kita pikirin tuh si Rifki.
Kasian banget sahabat gue.
Tapi karena HP lo ketinggalan kan, jadi gue angkat.
Terus gue terpaksa banget bilang kalau tuh hilang dari semalam.
Maaf banget ya.
Nggak apa-apa loh.
Udah lewat juga kan.
Di mana, Pak?
Itu orangnya.
Iya, makasih ya, Pak.
Ibu bersyukur lihat kamu di sini.
Kata temen kamu, kamu hilangnya semalam.
Gimana kondisi kamu sekarang?
Beneran gak apa-apa.
Ibu tuh mikirin kamu dari kemarin, El. Maafin El ya, Bu.
Lupa, HP-nya ada di camp.
Ibu sampai gak tenang mikirin kamu, El.
Alhamdulillah kamu gak apa-apa ya, Nak.
Botol.
motel kecap kenapa
Aku.
di gigi tular tante

Sekarang dia masuk rumah sakit.
Kamu gak nganterin ke rumah sakit?
kamu nggak nganterin ke rumah sakit
semoga rizky baik baik aja deh
Deh.

Dong dipercepat gerakannya ini.
Lama banget sih laki.
Itu yang di sana cepet.
Dicek lagi barang-barangnya.
Jangan sampai ada yang ketinggalan.
Kalau sampai ada yang ketinggalan.
Jangan minta balik lagi.
Ya.
Ampun, ini lagi.
Bu.
Riva sama El mau beres-beres ya.
Tante nanti ikut mobil saya aja ya, bareng sama Michelle.
Ya pasti sama lo juga.
Makasih.
Aku boleh gak nanya sesuatu sama kamu?
Dari semua hal di dunia ini.
Menurut kamu yang paling penting itu apa?
Harus banget gue jawab.
Aku ini kan calon suami kamu.
Ya, jadi menurut aku.
Sangat wajar dong.
Kok malah gak tahu sih?
Tadi kamu pergi ke mana sih?
Papa udah sampai datang ke rumah kamu loh.
Terus Opa lihat kamu malah pergi sama papa.
Tadi papa ngajak ke restoran.
Rara juga gak bisa nolak.
Kan lain kali kita juga bisa.
Kamu pulang dari restoran.
Mampir aja ke rumah Opa.
Rara jenguk Opa Davin sekarang.
Lo bisa berhenti di sini aja nggak?
Kenapa harus berhenti?
Emangnya kamu mau ke mana sih?
ya udah berhenti disini aja
kita berhenti disini aja

nanti kita berhenti disini aja
Lo anterin gue sampai sini aja ya.
Kamu mau ke mana sih?
Gue mau pulang sendiri.
aku mau pulang sendiri
Aku gak mungkin ninggalin kamu di tempat ini.
Gue udah biasa kok pulang sendiri.
Jadi lo tenang aja.
Rara sama siapa tuh?
Kamu ngerti kan posisi aku?
Aku harus anterin kamu sampai rumah ya.
Kalau papa tahu.
Terus penyakit papa kambuh lagi deh.
Kamu mau ya?
Kamu tenang aja ya.
Aku cuma mau pakai safety belt aja.
karena keselamatan itu yang paling penting
Siapa ya cowok yang sama Rara?
Apa mungkin itu cowok barunya?